Bronson Meidi berhasil merebut gelar kategori Pro Junior Man.
Dalam gelaran ajang kompetisi selancar ombak dunia World Surfing League Krui Pro 2000.
Di mana ia mengalahkan dua wakil Indonesia lainnya, Weston Hers dan Imade Ariana.
Serta peselancar asal Jepang Monojo Yahagi.
Ia berhasil mencetak skor 9,83 dalam partai final yang digelar pada Minggu siang.
Sementara itu pada kategori Pro Women Junior atlet Jepang, Kana Nakashiho.
Berhasil menjadi pemenang setelah mengungguli dua peselancar asal Jepang lainnya.
Sementara itu, atlet Indonesia Jasmine Studer harus puas.
Berada di posisi keempat dalam partai final.
Di mana ia hanya mampu mencetak skor 6.
Pada kategori Pro Men QS 5000, peselancar asal Australia Morgan Cibilic.
Berhasil keluar sebagai juara setelah mengalahkan rekan senegaranya, Kyus King.
morgan berhasil mencetak skor empat belas delapan puluh tiga
Sementara itu pada kategori Pro Women, peselancar asal Jepang Anon Matsuoka
Berhasil keluar sebagai pemenang mengalahkan peselancar asal
Ya, banyak pressure-nya karena mereka bertiga is my super close friends.
And nggak bisa ngasih mereka kalian saya.
Next kayaknya mau balik ke Bali, mungkin kompetisi di Maldives atau Jepang.
Masih banyak kompetisi, jadi ya time to go back, reset, dan lanjut lagi. Priority in the water is.
Dalam penyelenggaraan WSL Krui Pro 2023 tahun ini, Bupati Pesisir Barat mengaku bangga.
Bahwa tak hanya pariwisata yang semakin dikenal masyarakat mancanegara,
Namun ada beberapa puluhan atlet lokal yang juga turut berpartisipasi.
Dalam gelaran WSL Krui Pro 2018.
Tidak harus menang selalu, tetapi mereka sudah ikut berpartisipasi.
Tadinya kita kan mau QS 10.000, ternyata kalau 10.000 itu.
Antar juara klub di dunia. Makanya mereka tawarkan 5.000 plus.
Junior.
Alhamdulillah, atlet kita dari Krui ini sudah masuk bertanding.
Mungkin ya kelas pemula lah.
Ke depan mereka harus bertekad.
Tapi hari ini dia diumumkan bahwa cabor.
Olimpiade termasuk di antaranya surfing.
Sebanyak 294 peserta dari 14 negara mengikuti gelaran salah satu
Ajang selancar ombak bergengsi WSL Krui Pro 2000.
Indonesia berhasil merebut satu gelar dari empat kategori yang dipertandingkan.
Prestasi ini lebih baik dibandingkan hasil tahun lalu.
Di mana Indonesia gagal untuk merebut satu gelar dari semua kategori.
Adi Dunanda, Muhammad Wahyudi, Pesisir Barat, Lampung.